Ratusan jungkung atau perahu melakukan atraksi di siring Sungai Martapura, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Jungkung yang dikayu ibu-ibu pedagang pasar terapung ini membuat formasi bunga teratai dan lainnya.
Aksi ini bagian dari Festival Budaya Pasar Terapung.
Ada yang berbeda di Sungai Martapura, Banjarmasin.
Ratusan jukung atau perahu yang dikayuh ibu-ibu para pedagang pasar terapung melakukan atraksi.
Sambil membawa dagangan, ibu-ibu ini mengayuh jukung dan berkumpul di satu titik yang ditentukan.
Dikomando oleh seorang pengarah gaya, mereka mulai membentuk formasi menarik.
Dengan mengikuti arus sungai, perahu para pedagang pasar terapung ini seolah menari di atas sungai.
Selain atraksi konvoi meliuk, para pedagang kemudian membuat formasi bunga teratai.
Setelah itu, mereka berdiri sambil bergaya.
Mengangkat dagangan dan membawa bendera merah putih.
Aksi jukung ini pun langsung menjadi buruan para fotografer yang sengaja datang dari berbagai daerah.
Mereka berjajar di sepanjang siring Pier Tendean dan sebagian lagi berada di atas menara pandang.
Para fotografer ini sengaja datang untuk mengikuti lomba foto festival Pasar Terapung.
Yang digelar pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan.
Dalam rangka HUT Provinsi Kalimantan Selatan yang ke-6.
67. Ikutan ini sama teman-teman berlima dari Palangkaraya.
Sulit nggak, Mbak, motonya tadi?
Lumayan, soalnya kan desek-desekan sama teman-teman yang lain.
Foto-foto tersebut diharapkan bisa semakin mempopulerkan Banjarmasin dan budayanya.
Fotografer ini adalah mereka mempunyai link hampir seluruh dunia yang ada link untuk fotografer.
Dan mereka akan men-share kegiatan-kegiatan ini, tentu akan menarik para fotografer yang ada di seluruh Indonesia.
Dan mungkin juga manca dunia.
Bagaimana pariwisata di Kalimantan Selatan makin meningkat.
Sehingga orang-orang luar datang ke Kalimantan Selatan untuk melihat objek wisata yang ada di Kalimantan Selatan.
Panitia membagi kegiatan lomba fotografer formasi jukung ini menjadi dua bagian.
Yakni kategori kamera profesional dan kamera smartphone.
Foto terbaik akan mendapatkan.
Hadiah uang jutaan rupiah.
Nani Hayati, Banjarmasin.